Bagaimana persiapan Rio Haryanto untuk memenangkan balap Formula 1 2016 pada musim ini?
Dan apa saja target yang ingin dicapai Rio?
Simak wawancara produser lapangan kami Alexandra Asma Subrata dengan Rio Haryanto berikut ini.
Practice untuk Shanghai GP sudah berlangsung sebanyak dua kali pada hari Jumat.
Dan untuk itu kita langsung saja berbincang dengan Rio Haryanto untuk persiapan untuk kualifikasi dan juga race.
Oke, untuk persiapan besok strateginya seperti apa ini melihat dari hasil free practice Rio ke-16 di yang pertama dan ke-19 walaupun waktunya lebih baik.
Kira-kira strategi untuk besok seperti apa? Ya.
Untuk besok kita sempat melihat weather forecastnya di mana kemungkinan besar hujan akan turun di sesi free practice ketiga dan juga di kualifikasi.
Jadi buat saya tentu kita akan harus melakukan.
Sedikit perubahan di mobil di mana untuk bisa mengantisipasi perbedaan kondisi sirkuit di mana hari ini kering dan besok kemungkinan besar akan basah.
Jadi kita harus ya mungkin merubah sedikit settingan dari mobil.
Dan kalau memang untuk kualifikasi besok memang akan ada hujan dan settingannya akan berubah.
Berarti untuk hasil tadi di free practice sudah bagus ya.
Apakah akan membuat kualifikasi itu akan jauh hasilnya dari free practice tadi?
Ya, jadi yang pasti dengan perbedaan kondisi dari sirkuit.
Untuk saat ini kita masih belum tahu, mungkin kita akan lebih kompetitif atau mungkin kita akan kurang kompetitif.
Jadi kita mesti melihat di sesi free practice ketiga dulu kalau hujan, dan mungkin dari situ kita akan bisa melakukan adjustment lagi buat di sesi kualifikasi. Jadi.
Untuk saat ini dengan hujan, kondisi hujan besok, jujur saya masih belum ada jawabannya.
Oke, dan juga di sesi kualifikasi nih, mekanisme kualifikasi akan kembali seperti tahun lalu.
Di mana tidak ada lagi eliminasi untuk dengan waktu ya.
Itu menurut Rio akan menguntungkan ataupun akan seperti apa, Yo?
Untuk secara hasil mungkin tidak jauh berbeda.
Tetapi kalau dari saya sendiri.
Yang pasti sedikit menguntungkan saya karena saya akan mendapatkan 20 menit di mana saya bisa mungkin mendapatkan dua set ban.
Dan juga kita ada waktu untuk bisa diskusi dengan engineer dan juga apabila perlu juga bisa melakukan perubahan di settingan.
Karena di GP Melbourne dan juga Bahrain kemarin.
Dapat 7 menit dan saya cuma dapat satu lap.
Jadi untuk besok akan sedikit membantu saya untuk bisa mendapatkan hasil yang optimal.
Oke, Yo, yang terakhir ini.
Dengan mungkin waktu yang agak lebih lama di kualifikasi.
Kira-kira target untuk Rio di kualifikasi seperti apa?
Secara realistis, hari ini kita sudah menunjukkan bahwa kita bisa fight dengan tim tim seperti Sauber dan juga Renault.
Jadi menurut saya target saya untuk kalau bisa masuk mungkin 17 besar atau 16 besar itu sudah cukup bagus.
Consider ya tim kita adalah tim yang kecil dan kita masih perlu banyak development untuk bisa menjadi ke papan atas.
Oke, terima kasih Rio.
Good luck untuk race-nya dan juga kualifikasi ya.
Ya, itu dia perbincangan kita dengan Rio Haryanto dari Shanghai, Tiongkok.